Tapi saya adalah saksi.
Yang menjadi pertanyaan saya.
Masih menyalahkan Anda.
Atas kecelakaan tersebut.
Yang ngomong karena saya tidak bisa menjaga.
Anaknya dan akhirnya Anda berinisiatif.
Untuk mencari tahu.
Lapas langsung ke sini atau?
Tadi aku sama Nino sempetin ke makam.
Kamu udah nengokin.
Lihat kamar Keisha sekarang, sayang.
Ini tempat tidurnya Keisha.
ia suka main main disini
Ya, tapi biasanya dia suka bobo.
Sama mama, sama opacan juga.
Mama masih bisa membayangkan.
Kamu tidur di sini, Nak.
Pasti tidur kamu lelap ya.
Masih mama simpen.
Di lemari. Semua.
Masih rapi, mama.
Di dalam lemari.
Kamu harus kuat.
Elsa.
Aku
Pak Supri tunggu di sini aja ya.
Kami nggak lama kok.
Sama mama main mobil-mobilannya mana tadi? Ini mobil-mobilannya mana tadi? Ini Oma. Andin.
Sama Rena kok lama sekali ya, belum pulang-pulang juga ya? Atau kena macet kali ya, Bu? Apa toh?
Ini nih tadi mobilnya mana nih Askara? Askara. Ya udah biarin aja nggak apa-apa dia lagi main. Hati-hati ya. Hati-hati ya. Iya.
Awas, pelan-pelan. Sini lagi sini. Sini, nge nge nge nge. Iya, macet ya. Pas saya telepon aja Ki ya.
Ibu, ya mending pastiin ke Mbak Andin. Telepon deh. Sayang. Liatin Askara. Iya. Tunggu sebentar ya, sayang ya. Iya, Ma. Saya nggak akan lama.
Mobilnya nggak usah dimatiin.
Halo, assalamualaikum Din. Waalaikumsalam, Ma.
Ini kamu sama Rena di mana? Masih lama? Oh, maaf Ma, aku ada urusan dulu sebentar. Jadi.
Masih lama kamu?
enggak aku masih lama
Bentar aja, Ma. Kenapa, Ma? Mama mau makan? Mama makan aja dulu. Enggak, bukan soal makan.
Mama sih udah makan. Ini kan sekarang jadwalnya kita nonton videonya Al. Kangen ya?
Mama kangen sekali. Ya, makanya Mama nunggu kalian buat itu puterin videonya Al.
Oh ya, apa itu surat yang Mama titip untuk Elsa sudah kamu kasihkan?
Sudah, Mas, sudah aku kasih ke Elsa tadi sebelum dia.
Berangkat ke makamnya Keisha. Oke, good lah. Udah, makasih ya. Makasih, Andin. Mama tunggu sebentar ya, sebentar lagi aku juga akan pulang. Aku cuma ada urusan dulu sebentar di kantor polisi. Kantor polisi? Ngapain? Aduh, kantor polisi. Apaan lagi nih ya, kok kantor polisi lagi, kantor polisi lagi. Semoga nggak ada.
Sama Mbak Andin. Iya, Ma, aku cuma pengen nanya sesuatu kok tentang kecelakaan.
Menyelidiki lebih lanjut gitu.
Apa ada yang serius atau?
Mama jadi cemas nih.
Mama tenang aja, Ma. Aku cuma pengen.
Nanya aja penyebab kecelakaan itu kenapa.
Ya udah kalau gitu, oke.
Tapi jangan lama-lama ya.
Yaudah aku tutup dulu ya, Ma. Assalamualaikum.
Oke, bye Ndin. Waalaikumsalam.
Masih aus lagi. Iya.
Itu tadi asinya udah diangetin kan ya? Udah.
Sama Oma, mau sama Oma.
Semoga gak ada yang serius ya dengan kecelakaan itu.
Kecelakaan yang kemarin tuh nggak.
Gak ada penyebab yang.
Ah, nggak tahu lah, saya bingung lah.
Semoga baik-baik aja semuanya, Ki.
Berprasangka baik aja lah, Bu.
kita doa yang baik baik semoga
ibu tenang ya
Ada yang bisa saya bantu?
Dan ini adalah sekretaris saya, Yolanda.
Yang ingin saya tanyakan kepada Bapak.
Apakah Bapak tahu kejadian tabrakan mobil yang di Jalan Melati di perempatan Jalan Tugu?
Oh, kasus kecelakaan naas itu.
Soalnya kasus ini sudah ditangani oleh rekan-rekan saya.
Saya panggil dulu rekan saya tersebut.
Baik, terima kasih, Pak.
Silahkan duduk, Bu.
saya menunggu di belakang
Saya menunggu di.
Silahkan, Pak.

apa yang terjadi
Ini adalah sesuatu hal yang kebetulan sekali ya.
Kalau boleh tahu, apa yang membawa Anda ke sini?
Saya datang ke sini ingin menanyakan soal kecelakaan waktu itu.
Saya juga menanyakan hal yang sama.
Tentang kecelakaan itu.
kepulauan pak amar apa ya
Apa ya?
Bahkan tidak mengalami kecelakaan itu.
Saya memang tidak mengalami kecelakaan itu.
Eh.
Tapi saya adalah saksi.
Yang menjadi pertanyaan saya.
Kenapa Ibu Elsa masih menyalahkan Anda?
Atas kecelakaan tersebut.
Karena klien Anda sendiri yang ngomong.
Karena saya tidak bisa menjaga anaknya.
Dan akhirnya Anda berinisiatif untuk mencari tahu.
No, jangan salah paham dulu, Ibu.
Saya yang menangani kasus kecelakaan di Jalan Melati.
Ada yang bisa saya bantu?
Bapak pernah datang ke rumah saya.
Kemarin saya sama rekan saya mengantarkan handphone itu.
Kalau bapak ini siapa?
Saya yang ada di TKP.
Waktu kejadian itu.
Mungkin saya belum memperkenalkan diri.
Perkenalkan, saya adalah Amar Mahendra.
Dan kebetulan saya adalah saksi dan salah satu orang yang menghubungi Bapak.
Untuk Bapak datang ke TKP di pas kejadian itu.
kalau bisa bisa anda bisa bilang anda itu saksi ya
pak bu mohon tunggu
saya mau ngembalikan
Bu, mohon tunggu.
Saya mau ngambil berkas sebentar.
Saya yang ada di TKP.
Waktu kejadian itu.
Saya yang membantu Anda.
Bahkan dimulai dari saat Anda terhimpit oleh kemacetan.
Saya ada di sana.
Dan membuat saya penasaran itu.
Di kendaraan Anda.
Yang membuat saya ingin mengikuti Anda.
Terjadilah kecelakaan tersebut.
Jadi itu artinya.
Saya adalah saksi.
Dari kejadian itu.
Saya ingin mengucapkan terima kasih karena sudah ngebantu.
Saya juga mengucapkan sama-sama, Ibu.
Tapi kalau untuk saksi.
Apa ini untuk kepentingan klien Anda?
Karena sudah menuduh saya.
Jadi Anda mencari tahu informasi lebih lanjut lagi untuk klien Anda.
Jadi apa yang bisa saya bantu?
hayati ibu andi